Beberapa waktu belakangan kita mendengar kontroversi mengenai istilah deforestasi.
Apakah menebang satu pohon, atau menebang banyak pohon, atau menghilangkan area hutan?
Secara etimologi, deforestasi berarti mengurangi luas hutan, menurunkan kualitas hutan.
Menghilangkan ekosistem hutan, mengubah hutan menjadi apa pun selain hutan.
Karena ketika kita bicara forest, artinya kita bicara hutan.
Bukan hanya soal pohon, tapi juga soal habitat, soal ekosistem.
Juga seluruh ragam hayati yang ada di dalamnya.
Lalu bagaimana dengan hutan di Indonesia?
Apakah hutan Indonesia sudah aman dari ancaman deforestasi?
Deforestasi akan tetap terus terjadi dan memang akan terjadi ya.
Tetapi saya yakin itu dalam
Dalam besaran yang relatif menurun ya dibandingkan 3-4 tahun yang lalu.
Sebagian itu terdeforestasikan menjadi infrastruktur jalan gitu ya.
Kemudian menjadi apa tadi apa pertanian ya, misalkan hortikultura, jadi sawit, jadi padi ya.
Termasuk yang food estate ya.
Itu ada kawasan.
Hutan juga yang food estate jadi.
Kebun singkong, kebun singkongnya apa gengnya Kemenhan ya. Ada macam-macam ya. Now turn to President Joko Widodo of Indonesia.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo dan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Siti Nurbaya Bakar menyampaikan rapor kehutanan Indonesia yang sangat baik.
Dalam Conference of Parties 26 yang diselenggarakan di Glasgow, Skotlandia beberapa waktu lalu.
Capaian nyata Indonesia di sektor kehutanan tidak terbantahkan.
Pada tahun 2020, tingkat kebakaran hutan di Indonesia diminimalisir hingga 82%.
Deforestasi hutan di Indonesia juga mencapai tingkat terendah dalam 20 tahun terakhir.
Ini dilakukan saat dunia tahun lalu kehilangan 12% lebih banyak hutan primer dibanding tahun sebelumnya.
Dan ketika banyak negara justru mengalami kebakaran hutan dan lahan terbesar sepanjang sejarah.
Maka kita berani mengatakan bahwa khusus untuk hutan, maka kita akan forest land use net.
Jadi pada tahun 2020 kita sudah bisa bilang bahwa yang dari sektor kehutanan maka.
Emisi karbonnya bisa ditekan dan bahkan nanti 2030 dan seterusnya bisa negatif emission.
Prestasi tersebut luar biasa dan sarat janji.
Namun perhatian publik menjadi ramai terhadap pernyataan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Siti Nurbaya Bakar dalam media sosialnya.
Ibu Menteri menyebutkan bahwa pembangunan Indonesia.
Tidak boleh terganggu atau terhenti.
Dengan alasan deforestasi juga emisi karbon.
Pernyataan ini seolah menunjukkan Indonesia.
Akan melakukan apa pun demi pembangunan.
Sejatinya pembangunan di Indonesia memiliki
Dalam kurun 2015 sampai 2020 saja,
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Mencatat luas kawasan hutan yang dilepas.
Mencapai 600 ribu hektar.
Bahkan, izin pinjam pakai kawasan hutan.
Masih didominasi untuk alih fungsi.
Menjadi tambang, bukan infrastruktur.
Atau fasilitas untuk rakyat lainnya.
Artinya, meski diklaim telah turun,
Namun angka deforestasi di Indonesia.
Tentu saja janji dan prestasi ini.
Dan dipastikan terrealisasi.
Apalagi dampak deforestasi telah menjadi bagian.
Dari kebencanaan di Indonesia.
Sebut saja bencana yang terjadi di Sumatera.
Kalimantan, juga di Pulau Jawa.
Wilayah-wilayah tersebut tidak lagi memiliki.
Hutan yang cukup sebagai ekosistem pendukung.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Memetakan sekurangnya 5.744 desa.
Rawan bencana di Indonesia.
Bahkan bencana hidrometeorologi.
Yang dicatat BNPB dalam kurun 2014 hingga 2020.
Menunjukkan angka yang mengkhawatirkan.
Banjir, longsor, puting beliung,
Menjadi ancaman wilayah-wilayah.
Yang tidak lagi memiliki daya dukung lingkungan.
Jadi bagaimana seharusnya strategi terbaik?
Pembangunan Indonesia ke depan?
Apakah tetap mengurangi hutan?
Membangun dengan deforestasi.
Atau kita bisa membangun beriringan.
Dengan perlindungan terhadap hutan dan alam.
Agar Indonesia dapat tetap melanjutkan pembangunan.
Dan dapat menjadi bagian dari solusi perubahan iklim.